Sakit perut, lapar.
sampai jumpa di video selanjutnya
Ya ampun, Tristan.
Kamu ngapain sih di sini?
Iya, aku tuh emang sengaja mau jemput kamu.
Tapi tadi aku lihat kamu malah lari-lari.
Enggak, tadi aku tuh ngerasa kayak ada yang ngejar-ngejar dari belakang.
Ternyata itu kamu ya?
Pintu jangan dari belakang. Iya.
Ya udah, ya udah, ya udah.
Mendingan sekarang aku antar kamu.
Ah, nggak usah, nggak apa.
Masa kamu gak ngehargain aku sih?
Aku kan udah jemput kamu ke sini.
Itu dia tuh.
Pinter juga tuh anak.
Gak enak banget rotinya.
Mana aku nggak.
Tahu lagi harus pergi ke mana.
Bau lagi rotinya.
Kayak gini terus.
Mau, mau, enggak, enggak, jangan mau yang enggak, enggak dah.
Tapi tempat ini tuh jelek banget. Paling ditiup angin langsung hancur.
Eh, jangan ngina-ngina ya. Kalau mau ngina-ngina sono aja tempat lain deh carinya dah, jangan sini.
Tapi tempat lain lebih mahal.
Mahal, mahal. Sini juga mahal. Makanya sini 6 bulan di muka. Kalau nggak mau, udah sana pergi.
Enggak.
Tapi kan itu buat beli pizza.
Makan tuh pantat dandang.
Sini.
Eh, denger ya. Tadi udah gue bilang mau-mau enggak enggak, jangan mau yang enggak enggak ah. Ah.
Masuk nggak? Nggak usah lah, bukan urusan kamu.
Pi, ada apa, Pi?
Kok temennya diajak masuk?
Makasih udah mau ngantar.
Lagian kalau nggak salah kita juga banyak tugas kan ya?
Yaudah, Kak. Saya pamit ya, Kak.
Waalaikumsalam.
Berhasil kan gue naklukin hatinya si Opi.
Walaupun cuma dikit sih.
Besok dia pasti mau jalan lagi sama gue.
Gue mohon lu jangan marah lagi ya sama gue.
kek kek kek
Oh my gosh, debunya banyak.
mbak ini cukupnya buat beli apa ya
aduh lemes banget nih
Yes, yes, yes, yes. Eh, oh, bego.
Cepetan dong. Pengen pipis nih, lama banget sih.
Toilet punya lo. Mbak.
Cukupnya buat beli apa ya?
Sulit banget.
lemes medali jahat

Lapar. Aduh, lemes banget.
Kalau kayak gini.

Berarti aku harus kerja.

Makan tentu susah ya.
Ih, perut lapar. Perutnya sakit, tangannya sakit juga lagi. Gawat nih.

eh lupa aku mau ke rumah
eh lupa aku mau ke rumah
Ini gimana? Koran.
Basah semua. Nggak tahu.
Ganti. Ew, don't touch me. Ew, ew, ew. Don't touch. Ini ganti. Basah.
Basah, jangan pegang-pegang. Ih.
eh lupa aku mau ke rumah
eh lupa aku mau ke rumah
eh lupa aku mau ke rumah
nih gimana orang kubasa semua
Sampai jumpa.